Kabar penangkapan status tersangka kepada aktris kontroversial Nikita Mirzani atas kasus dugaan pencemaran nama baik di konten instastorynya yang dilayangkan oleh seorang pria bernama Dito Mahendra dibantah. Sudah katanya kalau mau ditangkap, dia bilang saya udah dapat surat penangkapan secara paksa. Ada videonya.
sesuai press conference yang kami lakukan hari rabu tanggal lima belas juni dua ribu dua puluh dua yang lalu
Menindaklanjuti telah terjadinya kebocoran dokumen atas kasus tersebut dan akan dilakukan langkah penyelidikan dan penyidikan. Saudari NM belum kami tetapkan sebagai tersangka sesuai.
Conference yang kami lakukan hari Rabu tanggal 15 Juni 2022 yang lalu. Walaupun adanya kebocoran dokumen tersebut, akan kami lakukan penyelidikan dan penyidikan.
Tersendiri. Saya pengen tahu apa sih laporan yang disarankan ke saya. Sebelumnya pada Rabu sore 15 Juni, Nikita Mirzani mendatangi Mapolresta.
Serang Kota untuk penuhi panggilan polisi.
Pemenuhan panggilan polisi ini dilakukan Nikita Mirzani setelah sebelumnya pada Rabu dini hari.
Rumah Nikita dikepung oleh petugas kepolisian Resor Serang Kota.
Karena dianggap mangkir dari beberapa panggilan sehingga diadakan penjemputan paksa.
Nikita diperiksa selama 4 jam dan keluar pada pukul 7 Rabu malam.
Dalam pemanggilan kali ini, Nikita dicecar 30 pertanyaan oleh penyidik.
Tim Liputan CNN Indonesia.